Calon anggota pasukan pengibar bendera pusaka dari 38 provinsi se-Indonesia.
Senin malam melakukan fitting pakaian dinas upacara atau PDU.
Yang akan dikenakan pada tugas perdananya 17 Agustus mendatang di Istana Merdeka, Jakarta.
Para calon anggota Paskibraka ini mengaku senang dapat mengenakan seragam PDU ini.
Karena terbayang mengenakannya saat bertemu presiden secara langsung.

Bareng semua seru sih Kak, terus ngerasa keren banget itu, maksudnya kayak ini aja udah keren banget apalagi nanti pengukuhan gitu.
Saya lihat waktu baru masuk SMA kemarin, pas upacara bendera.
Itu dikibarkan oleh pasukan Paskibraka yang dari sekolah saya.
Jadi saya pengen banget jadi paskibraka waktu itu.
Karena mereka menggunakan seragam PDU itu keren banget, gagah banget gitu.
Anggota Paskibraka untuk 17 Agustus di Kabupaten tahun 2022.
Jadi saya coba mendaftar.
Namun saya gagal, Kak, waktu itu.
Bulan 2 kemarin saya coba lagi dan alhamdulillah saya bisa sampai di tingkat nasional, Kak.
Fitting baju ini dilakukan 10 hari menjelang para calon anggota Paskibraka bertugas.
Sebelumnya, pengukuran baju telah dilaksanakan pada 15 Juli lalu.
Saat Capaska pertama kali datang ke asrama.
Setelah mengenakan pakaian dinas upacara,
Para Capaska diminta untuk bergerak dan melakukan gerakan hormat.
Langkah tegap maju dan gerakan membawa baki untuk putri.
Serta gerakan membentangkan bendera untuk putra.
Apabila setelah dicoba dan ada ketidaknyamanan,
Akan segera dikoreksi.
Kalau tantangannya untuk PDU ini waktunya ya.
Kita hanya dikasih waktu sekitar 1 bulan.
Bahkan kurang itu harus selesai dan kualitas harus benar-benar nomor satu.
Tidak ada toleransi mulai dari ukurannya.
Oleh karena itu hari ini kita melakukan fitting.
Ada beberapa yang memang harus kita perbaiki.
Karena mereka berat badannya itu berubah.
Dari saat awal pengukuran dengan sekarang.
Karena tiap hari kan mereka ada pelatihan-pelatihan.
Berat badannya ada yang turun, ada yang naik, seperti itu.
Menurut Deputi Bidang Pengendalian dan Evaluasi BPIP, Rima Agristina,
Seragam dinas upacara Paskibraka setiap tahunnya selalu sama.
Namun yang harus diperhatikan adalah kenyamanan seragam.
Yang akan dikenakan Capaska saat bertugas.
Ya, ini kan pakaian dinas upacara yang di fitting.
Baru atas sama bawah ya.
Terus tadi sepatu juga kita coba.
Nah, ini belum lengkap.
Nanti kan ada juga di sini scarf merah putihnya ya.
Kemudian pecinya dengan Garuda.
Kemudian ada lambang merah putih Garuda juga yang dikenakan.
Bahan pakaian dinas upacara yang akan dikenakan pada 17 Agustus mendatang.
Yang dapat menimbulkan kesan rapi saat bergerak.
Namun tidak panas saat dikenakan.
Mita Handayani, Fajar Bolivia, Depok,